Sementara itu, Menteri Agama Republik Indonesia Lukman Hakim Saifuddin mengatakan.
Perilisan daftar 200 nama mubaligh bukan untuk memilah-milah penceramah mana yang boleh ataupun yang tidak boleh berceramah.
Dilansir dari kemenag.go.id, Menteri Agama menyatakan perilisan daftar nama mubaligh bertujuan untuk menjawab pertanyaan masyarakat.
Terkait mubaligh yang bisa berceramah baik di musola, masjid, maupun tempat pengajian lain.
Dalam pemilihan nama mubaligh, setidaknya ada tiga hal yang menjadi poin untuk dicermati.
Pertama, para mubalig ini mumpuni dalam arti menguasai secara mendalam dan luas tentang substansi ajaran Islam.
Kedua, memiliki pengalaman yang cukup sebagai penceramah.
Dan ketiga, memiliki komitmen tinggi terhadap kebangsaan.
Menteri Agama juga menegaskan bahwa 200 nama penceramah ini bukanlah yang pertama dan bukan satu-satunya.
Sementara itu, Majelis Ulama Indonesia menilai kebijakan Kementerian Agama merilis nama mubaligh gegabah.
MUI juga menambahkan penyebutan nama mubalig yang direkomendasi oleh Kementerian Agama pada Ramadan seperti ini bisa menimbulkan disharmoni.
Wakil Ketua Komisi Hukum dan Perundang-undangan MUI, Ihsan Abdullah, menyarankan agar Kementerian Agama mengeluarkan kebijakan yang berdampak positif dan bukan berdampak negatif bagi jemaah.
Bahkan ia menyebut
Agama lebih baik membereskan persoalan haji dan korban penipuan umroh dibanding merilis nama mubalig.
Jadi boleh dikatakan kebijakan yang sekarang ini ya, kebijakan merekomendasi 200 dai ya, kan ribuan dai ini kita ini punya.
Di Jakarta aja ribuan, belum se-Indonesia. Lalu apa kriterianya?
Lalu apa spektrumnya untuk mengukur?
Orang ini, dai ini memiliki harus direkomendasi atau tidak.
Ini persoalan saya kira janganlah pemerintah itu gegabah ya, apalagi di suasana Ramadan yang harus dijaga, tentram, harmonis, indah.
Nah, kalau seperti ini itu sama dengan menciptakan konflik di antara pendukung.
selepas ini mereka telah recovered karena keer
nah apakah diri mereka agak cair karena selaikan pergi setelah perubahan mereka
nah jika tidak percaya pulakan bala